Kapan lo pura-pura jadi Daniel, Nat? Gue gak mau ngeliat lo nyiksa diri lo sendiri. Terus apa peduli lo?
Teriak histeris gitu? Ini semua gara-gara Astrid. Dia bongkar semua.
Ke Mama, termasuk kematian Daniel. Nathan, Nathan, Nathan, Nathan, Nathan, Nathan, Nathan. Nathan, tahan emosi kamu. Papa udah laporin Astrid.
Dia sekarang sudah ditahan polisi.
Kamu harus tenang ya, Nat.
Kamu harus temuin mama.
Kamu masih hidup, nak.
Aku di sini, Ma.
Tiara jangan tinggalin Mama ya.
Mama gak mau kehilangan kamu, Daniel.
Aku janji akan terus jagain Mama.
Sekarang Mama istirahat deh.
Daniel akan terus di sini jagain Mama.
Ada yang mau dibicarakan dengan dokter.
Keadaannya udah baik-baik aja kan?
Denny lagi pergi keluar sebentar.
Tante sama Om Ardi.
Itu yang selama ini.
Nemenin Tante Salma.
Daniel yang selalu jagain Tante.
Daniel tuh anaknya.
Beda sama Nathan.
Nathan itu gak perhatian.
Nathan itu selalu.
Nakal dan bikin susah tante.
Buktinya sampai sekarang.
Nathan itu gak ada, gak tahu ke mana.
Tapi Nathan itu gak seburuk apa yang tante kira kok.
Nathan itu sayang banget sama Tante Meli.
Yang selama ini selalu merhatiin Tante.
Selalu ada di samping tante.
Itu Nathan, bukan Daniel.
Itu bukan Nathan.
Itu bukan anak.
Tapi itu Nathan, Tante.
Dan Nathan itu juga anak Tante.
Gak mungkin. Gak mungkin, itu pasti Daniel.
Itu pasti Daniel, Salma. Gak mungkin.
Tante udah kehilangan Daniel.
Dan jangan sampai Tante Meli juga ngehancurin satu-satunya anak Tante.
Dan tante juga harus sadar.
Kalau selama ini yang selalu ngedampingin Tante itu Nathan.
Nathan, Nathan dengerin gue dulu.
Nat, gue cuma gak pengen lo terluka, itu aja.
Biarin gue yang terluka, gue gak peduli.
Terus mau sampai kapan lo pura-pura jadi Daniel, Nat?
Gue gak mau ngeliat lo nyiksa diri lo sendiri.
Terus apa peduli lo?
Kalau lo ngomong yang sebenarnya ke nyokap gue.
Maafin gue kalau misalkan gue emang salah.
Cukup, Sal. Cukup.
Gak usah sok merasa paling tahu tentang masalah gue.
Pergi dari sini.

Bilang sekarang juga lo pergi dari sini, Sal.

Sila sama Salma soal gue sama Kak Adit.
Salma nanti dengarnya pasti juga seneng.
Karena lo sama Kak Adit udah baikan.
Terus jadi lo gak galau lagi.
Mama udah tidur sekarang.
Seharusnya kamu gak boleh bersikap seperti itu sama Salma.
Tapi Salma udah kelewatan, Pa.
Dia bisa aja bikin mama histeris lagi dengan kata-katanya itu, Pa.
Dan Nathan gak mau itu terjadi.
Dan Papa yakin maksud Salma itu pasti baik.
Dia hanya gak mau kamu terluka.
Salma punya keberanian yang Papa tidak punya.
Yaitu berbicara jujur sama mama.
Seharusnya kamu bersyukur.
Memiliki seseorang seperti dia di samping kamu.
Gue gak tahu harus kayak gimana ke Nathan.
Gak apa-apa kan?
Mama tuh tadi mau minum.
Tapi
Tapi Nathan itu gak seburuk apa yang tante kira kok.
Dan yang selama ini selalu merhatiin Tante.
Selalu ada di samping tante.
Aku di sini, Ma.
Ternyata selama ini yang nemenin mama kamu.